Komisi Pengawas Persaingan Usaha ataupun KPPU menjatuhkan sanksi denda sebesar 120,2 miliar rupiah kepada 12 perusahaan terkait kartel ayam.
Kedua belas perusahaan tersebut terbukti melakukan pemusnahan afkir dini indukan ayam secara bertahap.
Kedua belas perusahaan tersebut di antaranya adalah PT Charoen Pokphand, kemudian PT Japfa Comfeed Indonesia, dan PT Malindo Feedmill Indonesia.
Terbukti melakukan pemusnahan indukan yang menyebabkan harga day old chicken ataupun DOC menjadi mahal di pasar.
Dilansir dari Detik Finance, setidaknya ada 64 juta ekor DOC yang tidak masuk ke pasaran akibat adanya afkir dini.
Ketua KPPU Syarkawi Rauf mengungkapkan setidaknya ada kerugian sebesar 224 miliar rupiah akibat kecurangan ini.
Kedua belas perusahaan diketahui menguasai 85% populasi stok indukan ayam.
Akibat dari kecurangan ini, harga daging ayam.
Di pasar mencapai Rp30.000 per kilogram, padahal harga di peternak hanya Rp10.000 per kilogram.
Komisi Pengawas Persaingan Usaha ataupun KPPU menetapkan 12 perusahaan yang terbukti melakukan praktek kartel ayam.
Melalui pemusnahan secara massal induk ayam pedaging ataupun parent stock dan pemotongan hatchery egg final stock.
Jadi tampaknya istilah-istilahnya sangat teknis, tapi nanti saya akan sederhanakan untuk Anda.
Dampaknya apa? Menurut KPPU terjadi kelangkaan dan keterbatasan stok day old chicken ataupun DOC ya, untuk di kalangan peternak biasanya lebih familiar.
Ataupun juga benih ayam di sejumlah daerah.
Akibatnya harga pun melambung.
Lantas siapa saja pemain kartel ayam versi KPPU?
Saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu dari putusan yang dilakukan oleh majelis hakim di KPPU.
Kita lihat ada 12 perusahaan yang divonis bersalah.
Oleh majelis hakim bersalahnya seperti apa, bahwa mereka terbukti melanggar pasal 11 Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1999.
Apalagi kalau bukan mengenai praktek monopoli dan persaingan usaha.
Dan total dendanya adalah 120 miliar rupiah.
Sekitar 120 miliar rupiah dan ini terbagi menjadi 12 perusahaan.
Apa sih sebenarnya yang menjadi asal muasal gini loh sederhananya.
Jadi sebenarnya yang menarik adalah pemerintah pada tahun 2013 dahulu pernah membolehkan.
Ataupun juga memperbolehkan untuk perusahaan-perusahaan untuk melakukan impor GGPS namanya.
Dan ini tampaknya membuat pasokan anak ayam ataupun juga day old chicken.
Jadi JOC itu anak ayam tuh loh yang kecil-kecil yang nanti mereka akan dirawat.
Kemudian mereka akan berproduksi baik bertelur maupun juga akan dijual ke pasar.
Dan akibatnya jadi berlebih.
jadi misalnya seperti ini pada tahun dua ribu tiga belas
Jadi pemerintah itu pernah melakukan impor great grandparent.
Jadi bahasa Indonesianya itu adalah ayam yang untuk cikal bakal diternakan gitu loh.
Dan kemudian akibat impor ini pasti akan berimbas pada anak ayamnya ataupun juga DOC namanya.
Nah, DOC inilah yang kemudian dipermasalahkan oleh KPPU.
Karena terbukti ternyata ke-12 perusahaan yang tadi saya sebutkan melakukan yang namanya afkir dini.
Ribet banget ya namanya Afkir Dini itu apa sih?
Afkir dini itu adalah pemusnahan massal.
Gitu loh.
Jadi itu adalah November dan Desember 2015 periodenya.
Pada November dan Desember 2015 mereka melakukan afkir dini.
Yaitu jadi ayam-ayam tersebut, DOC tersebut dimusnahkan, memang dimatikan secara massal.
Kalau menurut KPPU ada sekitar 2 juta anak ayam yang dimusnahkan secara massal, sayang ya.
Tapi kita lihat saja 2 juta ini dengan asumsi bahwa satu ataupun juga satu ayam dewasa itu bisa.
Menghasilkan sekitar 32 DOC.
Maka dengan membunuh 2 juta ayam tersebut, maka akan membunuh sekitar 64 juta DOC.
Yang harusnya akan siap untuk diternakan, akan siap untuk dirawat dan kemudian bisa menghasilkan.
Jadi ini adalah asalnya bahwa mereka melakukan sederhananya 12 perusahaan tersebut.
Melakukan pemusnahan massal terhadap ayam-ayam tersebut sehingga mematikan potensi untuk menghasilkan anak.
Anak ayam yang akan diternakan kembali, yang akan masuk ke pasaran.
Efeknya langka lah gitu loh.
Jadi ini terkait apa? Ini terkait supply.
Ini semua terkait supply.
Dalam hukum ekonomi ada supply dan demand.
Dan supply inilah, hulu inilah yang dicoba dibuka oleh KPPU.
Kemudian didapatkan ada 12 perusahaan loh ini yang melakukan pemusnahan secara massal.
Lalu selanjutnya kita lihat perusahaannya mana saja.
Ada beberapa perusahaan ternyata.
Kita lihat ada Charoen Pokphand, kemudian ada beberapa perusahaan besar ya.
Ada Charoen Pokphand, kemudian kita lihat ada PT Japfa Comfeed Indonesia, ada Malindo Feedmill Indonesia.
Kemudian ada PT Satwa Borneo, kemudian juga ada Wonokoyo Jaya Corp.
Ada banyak lagi, tapi saya membahas tiga besar saja.
Karena mereka penguasa pasar.
Kita lihat dari Charoen Pokphand Indonesia.
Charoen Pokphand Indonesia mendapatkan ataupun juga sanksi denda 25 miliar rupiah oleh KPPU.

Oke, kalau di pasar bukan tentang 25 miliar rupiahnya, tapi mengenai trust yang harusnya bisa sangat dijaga oleh pebisnis.
Kita lihat, Anda mungkin tidak terlalu dekat dengan nama Charoen Pokphand Indonesia, tapi mungkin Anda kenal dengan Fiesta Chicken Nugget.
Ya, Fiesta Chicken Nugget adalah produk-produk olahan dari anak usaha dari PT Charoen Pokphand Indonesia.
Jadi ini anak usaha mereka.
Saya hanya ingin mendekatkan isu Charoen Pokphand ini adalah perusahaan bukan awang-awang tapi dia ada di sekitar kita dan kita senantiasa.
Setiap kita ke supermarket pasti ada merek-merek ini.
Lalu bagaimana pergerakan sahamnya sehari setelah KPPU memutuskan vonis tersebut?
Ternyata dia mengalami drop.
Namun ternyata pada hari ini sudah mengalami rebound kembali.
Bisa jadi ketika Charoen Pokphand juga disebutkan akan melakukan upaya hukum terkait vonis yang dilakukan oleh KPPU.
Kita akan lihat tampaknya hal tersebut akan membuat investor melihat kembali.
Apa upaya hukum yang akan dilakukan oleh Charoen Pokphand? Apakah
Cukup signifikan untuk memperbaiki trust mereka terhadap salah satu penguasa pasar di daging ayam Indonesia.
Lalu kita ke Japfa Comfeed Indonesia.
Java Confit Indonesia juga sama dengan Charoen Pokphand.
Mereka didenda 25 miliar rupiah.
Kemudian saya dekatkan Java Confit Indonesia melalui anak usahanya yang memproduksi So Good Sosis Chicken Nugget.
Itu adalah produk yang identik dengan Java Confit.
Meskipun anak usahanya yang memproduksi hal tersebut.
Tapi Japfa tersebut adalah hal yang sangat dekat dengan kita.
Bagaimana pergerakan sahamnya? Kita lihat di sini.
Mulai Agustus KPPU melakukan investigasi.
Kemudian pada saat KPPU memutuskan vonis bahwa mereka adalah kartel daging.
Mereka mengatur daging mereka.
Harga daging mereka berkomplot dalam tanda petik.
Suplai daging ayam sehingga harga juga naik signifikan.
Menjadi 1.700 dan kita lihat tapi hari ini juga sama.
Mengalami rebound kembali.
Setelah Charoen Pokphand, kemudian Japfa Comfeed.
Kita ke selanjutnya adalah Malindo Feedmill.
Malindo Feedmill ternyata tidak terlalu besar dendanya.
Kalau di pasar kita bicara trust kan.
Jadi kita lihat 10,8 miliar rupiah denda yang harus dibayar oleh Malindo Feedmill.
Dan kita lihat bagaimana dengan produknya.
Apakah Malindo Feedmill jauh dari kehidupan kita sehari-hari?
Kalau Anda lihat di supermarket meskipun tidak sebanyak So Good misalnya.
Tapi Sunny Gold itu adalah produksi dari Malindo Feed Mill.
Jadi ada usahanya sendiri yang memang produksi chicken nugget.
Bagaimana dengan pergerakan?
Sahamnya drop paling signifikan adalah Malindo Feedmill.
Dan hari ini tidak seperti Charoen Pokphand.
Kemudian juga dengan tadi Japfa Comfeed Indonesia.
Tapi ternyata untuk Malindo dia terus mengalami penurunan.
Jadi belum rebound lagi.
Ini membuktikan bahwa hal-hal yang sangat dekat dengan kita sehari-hari.
Seperti kita kalau misalnya ke supermarket atau kita ke pasar tradisional.
Kita beli daging ayam.
Hal-hal yang seperti itu yang kita mungkin tidak mau tahu.
Bahwa ya udahlah harganya berapapun ya.
Saya beli karena saya butuh.
Ternyata ada yang bisa mempermainkan harga tersebut.
Mereka membentuk kartel.
Mereka bersama-sama menguasai pasar.
Memang sudah seharusnya KPPU bertindak.
Tapi kita lihat juga seperti apa sebenarnya komposisi.
Karena ini akan berkaitan nanti dengan kebijakan impor yang dilakukan oleh.
Pemerintah untuk memenuhi kebutuhan ataupun demand domestik.
Bahwa daging ayam pun ternyata juga ada loh kartelnya.